Beberapa waktu yang lalu viral perdebatan antara ketua RT yang beradu mulut.
Dengan pemilik bangunan ruko di kawasan Pluit, Jakarta Utara.
Hal ini dipicu karena bangunan ruko ini menyerobot saluran air dan juga bahu jalan.
Di Jalan Niaga hingga mengganggu kepentingan publik.
Peristiwa tersebut terjadi pada 12 Mei lalu.
Beberapa hari setelah insiden, Wali Kota Jakarta Utara, Ali Maulana Hakim memberikan waktu.
Hingga Selasa 23 Mei 2023 kepada para pemilik ruko untuk membongkar sendiri bangunan yang melanggar ketentuan.
Namun inilah kondisi pada Selasa 23 Mei.
Sampai siang hari masih banyak penyewa lapak yang tetap beraktivitas.
Cuma berapa hari begitu. Nah, kita kan pedagang kecil ya, pedagang UMKM. Kalau dalam waktu berapa hari kita disuruh cari atau relokasi di mana kan hampir nggak mungkin. Ya kalau bisa sih begitu mediasi ya, pemerintah kasih kita jaminan lah. Ya kan, penggusuran ini coba dikasih tenggang waktu, jangan begitu cepat.
Kan kita juga harus cari tempat kalaupun ada.
Kalau nggak ada mau bagaimana?
Di sisi lain, sudah 4 ruko yang melakukan pembongkaran secara mandiri pada Selasa ini.
Mereka membongkar bagian bangunan menjadi sesuai dengan garis batas berwarna merah.
Yang ditandai sebelumnya oleh Suku Dinas Cipta Karya Tata Ruang dan Pertanahan Jakarta Utara.
Satpol PP Kecamatan Penjaringan pun melakukan peninjauan akhir.
Sebelum dilakukan penertiban oleh pemerintah.
Kota Jakarta Utara.
Itu yang tugas kami hari ini.
Memastikan apakah ini dibongkar mandiri atau tidak.
Dan melaporkan ke pimpinan sejauh mana yang dilakukan oleh warga masyarakat kami.
Yang ada di Kelurahan Pluit ini.
Oke, Dari pengecekan sendiri udah berapa ruko yang udah dibongkar, Bang, tadi, Bang?
Pembongkaran akan dilakukan pada ruko-ruko yang memakan bahu jalan.
Menutup saluran air.
Dan yang belum memiliki izin mendirikan bangunan atau IMB.